Gara-gara gosip kambing hilang itu tuh.
Karena semua orang jadi pada nggak.
Mau nonton si Ayah lagi. Dari mana gue bisa dapet uang? Aduh, mesti gimana ya? Aduh, gimana ya?
Apa gue jual aja ya?
Si Cahaya ke sirkus.
Kalau gue jual dia ke sirkus.
Kan bisa dapet uang tuh.
Kalau langsung dijual gitu aja kan.
Gimana?
aduh musti gimana
kamu kamu dalam rancu
Aku minta maaf.
Aku mohon, aku mohon. Lasmi.
kayak udah sekarang
Sekarang terserah kamu mau maafin aku atau enggak.
Tapi yang jelas, aku tahu.
Sekarang kamu pasti lagi pusing kan buat nyari uang.
Ya kan? Setelah Cahaya udah nggak bisa lagi ngasilin duit.
Setelah Cahaya udah nggak ada lagi yang mau nonton.
Aku lihat kamu sama Cahaya di TV.
Itu alasan aku kembali.
Kita bisa sama-sama cari solusi buat semua.
Lagi. Kamu percaya sama aku.
Yakin Cahaya bisa menghasilkan uang yang lebih berlimpah dari kemarin.
Badan nenek panas.
Gak usah, Ayah.
Nenek cuma demam biasa.
Besok juga udah sembuh.
Buat apa kamu ke sini?
Kenapa kamu bawa dia ke sini?
Kamu gak ingat?
Dia dulu mencampakkan kamu, Lasmi.
Gak usah bawel ya.
Kami berdua itu sudah rujuk.
Mas Ardi itu akan jadi suami aku lagi.
Tuh, Ayah Bairu.
Kata nenek, ayah baru aku udah meninggal.
Iya, nak. Aku ayahmu.
Dan mulai sekarang kamu harus nurut sama ayah ya.
Tunjukkanlah jalan yang lurus bagi anak hamba.
Bukakanlah pintu hatinya.
Lindungilah kami, ya
Memikulnya.
Nenek kenapa sedih? Nenek nggak suka ya sama bapak baru Cahaya?
Nenek gak sedih, sayang.
Nenek cuma khawatir.
Ibumu terlalu cepat mengambil keputusan.
Nek.
Ayah, apa yang terjadi?
Tadi nenek pingsan.
Cahaya berdoa supaya nenek cepat bangun.
Terima kasih, sayang, karena doa ayah.
Nenek sekarang udah nggak apa-apa.
Terima kasih ya, sayang. Mas, itu tolongin, Mas. Kenapa, Mas? Pak. Mas. Mas, Mas, Mas. Loh,
Tiba-tiba pingsan.
Iya, saya baik-baik saja.
Seingat saya, kepala saya sakit banget, tapi kok sekarang tidak terasa sakit ya?
Saya mempunyai penyakit kanker otak.
Tapi kok aneh sekarang udah nggak merasa sama sekali.
Hebat, luar biasa itu anak itu. Ya.
Jadi kamu yang menyembuhkan saya.
Terima kasih ya, Dek.
terima kasih kamu yang menyembuhkan saya
terima kasih ya
hebat banget ya
Hebat anak kecil. Hebat banget ya. Anak kecil hebat. Masih kecil udah bisa ngobatin ya.
Hanya pakai.

Luar biasa banget.
Saya sudah capek berobat ke mana-mana.
Tapi Bu, kalau mau berobat harusnya ke
Tapi nggak semua penyakit bisa disembuhin.
Ya udah, kalau ibu percaya sama Cahaya, nanti saya coba omongin ke Cahaya ya.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.